Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo mengajak para kepala daerah terpilih yang baru dilantik ke Gedung Merah Putih KPK Jakarta Selatan.
Mendagri berharap para kepala daerah nantinya terbiasa berkomunikasi dengan KPK sebagai sistem pencegahan korupsi di daerahnya masing-masing.
Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo beserta sejumlah kepala daerah yang baru dilantik tiba di gedung KPK pada Rabu sore.
Dari 9 pasangan kepala daerah yang baru dilantik, 7 pasangan tiba bersama dengan Mendagri ke gedung Komisi Anti Rasuah.
Di antaranya pasangan gubernur dan wakil gubernur dari Provinsi Sulawesi Selatan, Jawa Tengah, Bali, Papua, Jawa Barat, Kalimantan Barat, dan Sulawesi Tenggara.
Sementara Gubernur dan Wakil Gubernur Sumatera Utara tiba 15 menit kemudian.
Usai pertemuan tersebut, Tjahjo Kumolo mengatakan inti dari pertemuan yang digagas oleh KPK itu adalah untuk membangun komunikasi dalam rangka optimalisasi pencegahan korupsi.
Di antaranya mencermati area-area rawan korupsi.
Seperti perencanaan anggaran dan mekanisme jual beli barang. Intinya KPK.
Undang kita, saya respon langsung mengadakan ya silaturahmi lah supaya teman-teman di daerah juga, oh ini loh KPK. Jadi jangan dianggap KPK itu wah akan mau OTT itu enggak, justru mari kita sama-sama mengedepankan fungsi pencegahan. Dan KPK saya kira akan bisa jalan kalau di samping laporan masyarakat juga teman-teman kepala daerah juga ikut mendukung penuh.